Sedikit saja ini Pak Menko PMK, Pak Menko Ekuin, Bu Menteri Keuangan dan Bu Mensos.
Ini penting supaya bagi kita penting juga ini.
Bapak bapak dan Ibu hadir ke sini itu atas perintah Presiden untuk menghadiri.
Dengan penugasan atau dengan izin? Mohon bisa direspon.
Dengan izin, dengan penugasan, atau dengan sepengetahuan Presiden?
Terbuka saja, ini di sidang yang terbuka untuk umum nggak ada masalah.
Pertama, kami hadir di sini karena undangan dari Yang Mulia, dari Mahkamah Konstitusi.
Dan terhadap undangan tersebut Bapak Presiden mengetahui.
Oke, memang Dan sepengetahuan Bapak Presiden.
Karena undangan dari Yang Mulia Mahkamah Konstitusi.
Pak PMK juga begitu sama ya?
Mengenai substansi yang harus disampaikan di sini, itu sepengetahuan Presiden atau tidak?
Arahan Bapak Presiden untuk menyampaikan semua sesuai dengan tugas dan fungsi. Apa adanya.
Masing-masing kementerian seluas-luasnya.